Ya Allah, ya Allah, subhanallah.
Sejumlah warga langsung panik saat banjir bandang akibat luapan Sungai Batu Sitanduk menerjang wilayah Walenrang dan Lamasi, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan pada Minggu sore.
Akibat bencana ini, sejumlah bangunan di sekitar sungai lenyap tersapu banjir.
Banjir di daerah ini disebabkan oleh tingginya curah hujan yang mengguyur wilayah Luwu dalam beberapa hari terakhir.
Kondisi ini semakin diperparah dengan terjadinya tanah longsor di Desa Ilan Batu, Walenrang Barat.
Salah satu rumah warga dilaporkan tertimbun dan 4 orang penghuninya masih dalam pencarian.
Salah satu korban selamat, Baso, mengungkapkan banjir datang begitu cepat.
Sebelum ditemukan oleh tim SAR gabungan, ia dan keluarga sempat terjebak banjir selama 2 jam.
Rǧu.
Air.
Sekitar setengah.
5.30 air, baru air naik langsung besar, enggak seperti banjir-banjir biasa.
Menurut Koordinator Lapangan Basarnas Palopo, Rusmandi, saat ini ketinggian banjir berangsur surut.
Tim SAR gabungan dibantu sejumlah warga dan relawan masih mencari dan mengevakuasi korban banjir.
Kondisi banjir terpantau sudah berangsur-angsur surut.
Namun kami tetap menerima beberapa informasi terkait warga yang membutuhkan evakuasi dan termasuk adanya laporan 4 yang
Terkonfirmasi malam ini yang tertimbun longsor akan kami tindak lanjuti.
Data dari Koramil Walenrang hingga Minggu malam belum ada laporan korban jiwa.
Warga diminta tetap mengungsi dan mengurungkan niat kembali ke rumah hingga kondisi dipastikan aman.
Ria Saifuddin, Luwu, Sulawesi Selatan.